Itu jepitannya bagus banget sama kayak orangnya.
Ayo atuh naik yuk, kita lewat jalan pintas, nggak ada yang lihat.
Nggak mau longsor lewat situ mah.
Nanti kamu ada yang godain.
Ngapain ke sini, Dang?
Kan saya teman kamu.
Saya teh ke sini mau ngebantuin kamu pindahan.
Barang-barang kamu kan juga banyak.
Gak usah, Dang.
Kan ada petugas yang bantuin.
Debbie juga mau bantuin bantu-bantuin.
Sudah dapat rumah di Sukabumi?
Saya pindah ke Semarang.
Jauh atuh kalau begitu.
Bantuin Om Aceh nih pindahan.
Semarang teh jauh banget nih.
Jawa Tengah lah.
Di sana ada SD-nya nggak?
Kalau gitu kita pindah aja ke sana, Pak.
Ini ada titipan dari Pak Kades.
Beliau menyampaikan rasa terima kasihnya.
Karena Cece sudah merawat tanah dan warung beliau.
Sampaikan terima kasih saya untuk Pak Kades.
Insya Allah akan saya sampaikan.
Gimana, udah kosong? Sudah, Pak.
Ini untuk jajan.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Terima kasih, Pak.
Nanti kalau saya sudah punya rumah baru.
Coba kalau kamu mau membuka hati untuk laki-laki lain.
Saya pasti kangen sama seduhan kopi kamu.
Ya, Pak Ustadz.
iya pak ustadz
Mari, Pak Ustadz.
Mari Pak Ustadz.
Yang ini asli, bagus juga. Harganya memang agak mahal.
Ya, di atas uang ganti rugi.
Tapi kalau ditambahin sama uang tabungan kita sih bisa.
Emang yang ini terlalu mahal ya, Pak?
Dua kali lipat harganya.
Kalau yang ini kamarnya bisa ditaruh lemari buat nyimpen boneka.
Pebri mau nggak?
Kalau misalnya Febri mau, Bapak bisa telepon pakai ini.
Pak Kenny itu agentnya.
Saya udah punya rumah, Kum.
Di kamar Om, lagi tidur.
Kalau begitu kamu ganti baju.
Sekalian lihat rumah di sana.
Assalamualaikum, Pak Kenny.
Kapan ini barang-barang mau diangkut, Cek?
Belum tahu, Kang.
Belum dapet rumahnya soalnya.
Besok sudah mesti kosong, Cek.
Saya tunggu suami saya dulu ya.
Batas akhirnya besok pagi.
Atau diangkut paksa ke penampungan.
Jadi malam ini harus sudah rapi.
Besok pagi tinggal diangkut, Cek.
Ya sudah, kalau gitu saya permisi ya. Ya.
Itu jepitannya bagus banget sama kayak orangnya.
Gak ada yang lihat.
Nggak mau longsor lewat situ mah.
Nanti kamu ada yang godain.
Boleh tanya? Iya.
Kalau yang nggak punya rekening.
Soalnya si Ujang ini belum punya rekening.
Kalau saya mah sudah, Pak.
Bagi yang belum punya nomor rekening,
Pembayaran dilakukan secara tunai.
Yang penting bapak-bapak aman dulu.
Pengurusan pembayaran sekolah.
Pemda yang akan mengatur semuanya.
Kalau yang sudah punya rekening.
Ditransfer kan, Pak?
Tapi nomor rekeningnya ditulis kan?
Saya permisi, Pak.
Iya. Terima kasih sekali, Pak.
Ya, Pak Ustadz.
Saya nggak tidur, Pak Ustadz.
Ya sudah, cepat azan.
Zuhur sudah masuk.
Masuk ke mana, Pak Ustadz?
Waktu sholat zuhur sudah masuk.
Ini zuhur terakhir kita di sini.
Iya, Pak Ustadz.
Duluan Pak Ustadz.
Kalau besok barang-barang belum dibawa keluar,
Kita teh diangkut paksa ke penampungan.
Akang teh kan lagi usaha.
Pokoknya Neng gak mau tinggal di Jonggol.
Neng kan udah bilang dari kemarin.
Ya terus kita teh mau tinggal di mana?
Akang teh capek.
Akang juga bisa marah.
Seharusnya Neng teh sebagai istri.
Berdoa biar diberi kemudahan.
Suami istri seharusnya.
Seperti itu, Neng.
Neng cuma nggak mau tinggal di
Kita nggak bakal tinggal di sana.